Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya menangkap artis Preti Asmara.
Atas kepemilikan narkotika jenis sabu dan ekstasi di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Pada konferensi pers yang digelar di Mapolda Metro Jaya Selasa siang,
Tersangka Preti Asmara dihadirkan dengan juga tersangka lain dan barang bukti hasil penangkapan.
Menurut polisi, Preti ditangkap dengan sejumlah artis lain hari Minggu, 16 Juli lalu.
Saat ditangkap ditemukan barang bukti sabu dan ekstasi.
Penangkapan Preti menambah panjang daftar artis yang terjerat kasus narkotika.